Ini sekolah libur, kang?
Ini dapat pemberitahuan kapan?
Sampai kapan diberitahukan mau libur, kang?
Kalau sekarang masih ada itu sampai hari Jumat.
Kalau yang nanti belum tahu sih itu informasi apa.
Jadi pengumuman sampai hari Jumat.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.